Ratusan jemaah Masjid Agung Sidoarjo rela berdesak-desakan.
Demi mendapatkan vaksin dosis ketiga pada Selasa malam.
Sebagian besar jemaah mengantre usai melakukan sholat tarawih berjamaah.
Para jemaah ini mengaku rela berdesak-desakan agar dapat mudik pada Ramadan tahun ini.
Tanpa harus melakukan tes swab antigen atau PCR.
sesuai dengan surat edaran menteri perhubungan no tiga puluh enam tahun dua ribu dua puluh
2022. Mau pulang mudik Lebaran besok kan naik kereta butuh booster biar nggak swab-swab terus gitu.
Jadi untuk persiapan mudik ya. Nekat.
Iya, besok Lebaran.
Sebanyak 500 vaksin booster AstraZeneca dan Moderna disediakan pada Selasa malam.
Pemkab Sidoarjo bersama Polri dan TNI sengaja mendirikan gerai vaksin booster Safari Masjid pada bulan Ramadan tahun ini.
Karena sesuai dengan target pemerintah.
Bahwasanya sampai dengan menjelang daripada Idul Fitri.
Upaya mengejar target vaksinasi dosis ketiga menjelang mudik Lebaran juga dilakukan kepolisian Polda Metro Jaya.
Ratusan jemaah nampak antusias melakukan vaksinasi di halaman Masjid Istiqlal pada Selasa malam.
Meski harus antre, hal ini tak menyurutkan antusiasme warga terutama jemaah sholat tarawih.
Selain melengkapi persyaratan mudik dan dokumen lainnya.
Antusiasme jemaah bertambah saat para peserta vaksinasi mendapatkan minyak goreng gratis.
Aku juga udah sering ditanyain sih, udah vaksin ketiga belum, udah vaksin booster belum gitu. Oh gitu. Jadi ya mau.
Mau aku harus vaksin juga.
Ini di tempat ini kita pasang target 1000 sampai dengan jam 21 ini sudah tervaksin.
Saya cek tadi.
Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Fadil Imran mengimbau warga ibu kota khususnya yang akan mudik Lebaran.
Mengikuti vaksin dosis ketiga agar dapat terhindar dari ancaman COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.